Pasangan calon Presiden Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Memastikan akan mengajukan gugatan terhadap keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Atas hasil pemilihan Presiden dan Wakil Presiden 2024.
Dalam konferensi pers di Posko Pemenangan Ganjar Mahfud, Jalan Teuku Umar, Jakarta Pusat,
Ganjar mengatakan banyak hal yang harus diluruskan agar demokrasi bisa berjalan baik.
Besok atau lusa, tim Ganjar Mahfud akan mengajukan gugatan.
Ke Mahkamah Konstitusi yang disebut sebagai benteng terakhir.
Untuk meluruskan dugaan kecurangan pemilu.
Agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum.
Untuk kita segera mendaftarkan apakah besok atau Sabtu.
Untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Untuk menjadi pertimbangan hakim konstitusi nantinya.
Dan saya kira ini momentum yang sangat bagus.
Kepada majelis hakim yang nanti ada di MK.
Setelah dulu ada putusan MK-MK.
Setelah juga kita melihat penyelenggara pemilu juga mendapatkan hukuman etik.
Maka tentu saja kita mesti mengembalikan kredibilitas demokrasi kita ini.
Dan untuk itu tim akan segera mendaftarkan itu.
Dan mudah-mudahan ini akan membuka tabir.
Dan tentu saja harapan kita.
MK lah nanti yang akan mengadili ini dengan baik.
Dan bisa mengembalikan marwah demokrasi kita.
Agar sesuai dengan harapan dan aturan.
Partai Nasdem menghormati langkah Timnas Amin.
Menyebut langkah hukum yang ditempuh melalui MK.
Merupakan upaya Timnas Amin mencari keadilan.
Sekaligus melakukan evaluasi dan perbaikan.
Partai pun menganggap langkah Timnas Amin ini.
Sebagai upaya yang harus dilakukan.
Kawan-kawan yang besok akan mengajukan.
Katakanlah dari Timnas Amin.
Untuk upaya mencari keadilan.
Dari sesuatu yang kita anggap perlu.
Saya pikir itu tetap harus berjalan.
Tim Kampanye Nasional atau TKN Prabowo Gibran.
Yang memutuskan mengajukan sengketa hasil pemilu.
Wakil Dewan Pengarah Tim Kampanye Prabowo Gibran.
Saat ini TKN menunggu langkah paslon lain.
Gugatan sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Kalau sekiranya ada sengketa yang diajukan oleh.
Kami akan mengajukan permohonan kepada
Pihak terkait dalam perkara ini.
Kan? Nah, jadi sekarang ini kita belum tahu.
Apakah kedua pasangan calon yang lain.
Pasangan calon 1 dan 3.
Akan bersama-sama mengajukan sengketa.
Ke Mahkamah Konstitusi atau terpisah.
Tapi menunggu apa yang dilakukan oleh.
Kami saja menyiapkan sekitar 35 orang advokat.
Informasi lebih lengkap seputar hari pertama.
Di Mahkamah Konstitusi akan disampaikan.
Langsung jurnalis Kompas TV Alfania Rizky.
Langsung dari Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat.
Baru ada satu pihak.
Prosedur apa yang bakal ditempuh lagi berikutnya oleh MK?
Setelah menerima pengajuan gugatan.
Yang dilakukan oleh tim hukum nasional Anies Muhaimin.
Mahkamah Konstitusi tadi sudah menyerahkan.
Dan juga Timnas Amin juga sudah melengkapi.
Perselisihan pemilu kepada MK.
Melakukan atau menyerahkan berkas.
Akta pengajuan permohonan pemohon.
Kepada tim hukum nasional Anies Muhaimin.
Untuk kemudian dilakukan pencatatan.
Terhadap berkas perkara konstitusi.
Ini kalau mengutip pada pedoman.
Ini akan dilakukan pada tanggal 25 Maret 2025.
Kemudian pencatatan berkas perkara.
Nanti dilanjutkan dengan ARBPK.
Akan ada mekanisme-mekanisme lanjutan.
Dirasa butuh adanya perbaikan.
Untuk permohonan PHPU di
Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono.
Tetapi untuk PHPU Pileg.
Ini bisa dilakukan perbaikan-perbaikan.
Sampai nantinya tanggal sidang.
Diumumkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Sesuai dengan pedoman yang sudah.
Diedarkan oleh Mahkamah Konstitusi.